Pemirsa, PT PLN Persero meningkatkan penggunaan produk dalam negeri.
Dalam berbagai proyek infrastruktur dan juga keterlibatan industri nasional.
Untuk proyek infrastruktur ketenagalistrikan untuk mendukung transisi energi.
Salah satunya dengan menggelar pameran tingkat komponen dalam negeri atau TKDN.
Dan untuk membahasnya, saya Lucia Saharwi sudah hadir bersama Direktur Utama PLN,
Darmawan Prasodjo. Selamat siang Pak, apa kabar Pak?
Selamat siang, apa kabar Mbak Lucia?
Selamat siang para pemirsa CNN Indonesia.
Terima kasih, ini suatu kehormatan buat CNN.
Bapak bisa hadir di sini, kita bisa berbincang-bincang, Pak.
Nah, sebelum kita membahas tentang TKDN ya Pak, mungkin bisa dijelaskan terlebih dahulu.
Ini bagaimana peta ketenaga listrikan secara nasional, Pak?
Peta ketenagalistrikan nasional saat ini tentu saja kita menghadapi suatu tantangan dan juga opportunity begitu ya.
Kita menghadapi juga suasana kebatinan dunia, yaitu bumi semakin memanas.
Nah, tentu saja PLN memegang peranan aktif bukan hanya di tingkat lokal, nasional.
Tetapi juga dunia.
Nah, untuk itu kita sudah memberi contoh kepada dunia ini bahwa dengan suatu niat.
Kita punya komitmen penuh untuk menurunkan emisi gas rumah kaca.
Kita melakukan ini bukan hanya karena suatu perjanjian internasional saja.
Bukan hanya karena suatu kebijakan dari lingkungan.
Tetapi kita melakukan ini karena we do really care.
We do really care bahwa masa depan generasi masa mendatang harus punya masa depan.
Yang lebih baik daripada generasi saat ini.
Nah, kita sudah pertama menurunkan emisi gas rumah kaca itu dari sudut pandang planningnya dulu.
Jadi di tahun lalu pada saat dalam fase perencanaan.
Kita sudah menghilangkan, menghapus 13 gigawatt pembangkit batubara.
Dan itu artinya we avoid.
Kita menghindari emisi gas rumah kaca sekitar 2 miliar ton selama 25 tahun.
Jadi itu adalah suatu.
Bentuk dari itikat baik dari kita.
Jadi business as usual itu selama 25 tahun mendatang akan ada tambahan 2 miliar ton.
Tapi dengan adanya effort kita ini sudah dikurangin.
Apakah itu sudah cukup? Belum cukup.
Masih juga ada beberapa pembangkit yang kita hapus dan diganti langsung dengan energi baru terbarukan.
Ada yang dihapus juga digantikan dengan.
Sudah cukup? Belum juga.
Saat ini emisi gas rumah kaca di sektor ketenagalistrikan sekitar 240 juta.
Nanti akan naik menjadi 1 miliar ton.
Setahun di tahun 2016.
Nah, ini tidak bisa kita toleransi.
Maka pemerintah dan PLN bersama-sama meluncing.
Miliar ton turun menjadi 0 Ton di tahun. Nol.
2060. Itu kan lumayan besar ya pencapaiannya, Pak.
Kemudian kita juga misalnya tahun ini saja.
Kita sudah berhasil menurunkan 35 juta ton.
Tahun ini aja.
Dibanding dengan business as usual.
Penurunan gas rumah kaca.
Apakah hanya compliance?
Karena dari tagline kita.
Kita akan memberikan suatu effort yang all out.
Agar ini semuanya bisa tercapai.
Nah, contoh juga misalnya kami sudah melakukan self impose.
Jadi ini aturannya belum berjalan.
Tapi kita sudah melakukan carbon trading gitu.
Jadi artinya nanti begitu aturan ada carbon trading.
Kita juga sudah paling siap.
Kemudian kita juga sudah memfasilitasi.
Jadi kemarin kami misalnya ada investasi internasional Amazon.
Amazon ini salah satu first class lah.
Untuk perusahaan investasi untuk dunia internasional.
Dan membutuhkan suatu green product.
Nah, ini kemarin kita menandatangani MOU.
Dan dalam proses itulah.
Bagaimana kita membuktikan pada dunia bahwa.
Kita mampu kok membangun produk-produk yang berbasis pada energi.

kita mampu kok membangun produk produk yang berbasis pada energi
kita juga membangun renewable energy
Jadi ini perubahan dunia berubah.
PLN pun harus berubah. Ya.
Nah, bagaimana PLN mendampingi?
Mungkin atau mungkin memberikan apa ya?
Solusi atau bantuan kepada industri-industri nasional.
Dalam hal untuk pemenuhan TKDN ini.
Kita akan bahas lebih lanjut nanti ya Pak Darmo ya.
Pemirsa jangan ke mana-mana, kami masih

Urgensi, Pak? Jadi ini adalah arahan dari Bapak Presiden Jokowi.
Nah, ini kami terjemahkan arahan dari Bapak Presiden ini dalam operasional gitu.
Pertama adalah mengapa Bapak Presiden mengarahkan pembangunan lokal konten ini?
Jadi kami membutuhkan produk-produk yang cukup variatif.
Luas itu dari pembangkitan, dari transmisi, dari gardu induk, dari distribusi.
Sampai kemudian ke smart meternya.
Ini suatu ekosistem yang luar biasa sekali.
Nah, kalau produk-produk ini diimport.
Maka akan ada penambahan lapangan kerja yang di negara asal barang-barang tersebut.
Akan ada akselerasi pertumbuhan ekonomi.
Bukan di kita, tapi di sana.
Nah, itulah yang disebutnya ada devisa.
Kemudian juga di sini ada bagaimana.
Bangsa ini harus bisa memegang kendali masa depan di tangan kekuatan bangsa ini sendiri.
Nah, itulah arahan dari Bapak Presiden.
Dalam proses ini di tahun 2019.
40%.
Kemudian kami selama setahun.
Jadi progresnya sangat kelihatan sekali.
Ada kenaikan yang luar biasa.
Tapi apa di balik itu?
Di balik itu ada ribuan itu mitra bisnis kita.
Pemasok PLN itu bekerja.
Di sana pertama.
Kalau ada produk yang belum ada produksinya di Indonesia.
Mari kita supply ya boleh dari impor.
Tapi itu ada batas waktunya.
Kita kasih setahun, paling lambat 2 tahun.
Harus ada manufacturing process yang ada di Indonesia.
Nah, begitu ada produk dalam negerinya.
Kemudian kita lakukan assessment kembali.
Langsung lelang selanjutnya.
Yang dari import kita hentikan.
Hanya dari dalam negeri saja.
Nah, kalau sudah seperti itu.
Kita juga langsung membangun suatu milestone.
Nah, dari sanalah ini kita bangun roadmap.
Agar dalam proses pengembangan ekosistem ketenagalistrikan ini.
Ada namanya pembangunan kapasitas nasional.
Ada membangun namanya core kompetensi baru.
Ada namanya membangun namanya know-how.
Nah, inilah yang menjadi kekuatan kita.
Nah, kemudian mulailah kita membina hubungan komunikasi dengan mitra-mitra kita.
Karena di balik ini ternyata ada namanya api perjuangan.
Ini sebagai contoh.
Ada suatu produk itu namanya meter.
Itu adalah hasil dari lahirnya dari rahim.
Kompetisi inovasi yang ada di PLN.
Jadi hanya seorang dosen ikut kompetisi menang.
Kemudian mereka punya ide untuk membangun suatu manufacturing process yang seadanya di garasi.
Nah, begitu kami mendatangi mereka.
Kita juga menanyakan seperti apa tantangannya.
Itu gagalnya lebih banyak daripada suksesnya.
Jadi begitu diceritakan teknisnya, permasalahannya, masalah programmingnya.
Yang ternyata sangat sensitif sekali dengan microwave.
Sehingga produknya gagal, kemudian bagaimana mengatasinya itu.
Dan dari cerita perjuangan itu.
Sekarang pabrik ini adalah pabrik meter yang terbesar di Asia Tenggara misalnya juga.
Dengan aset yang sangat triliunan, yang besar sekali.
Nah, ini cerita-cerita seperti ini ternyata bukan satu cerita.
Tapi ini adalah di mana dalam spektrum ekosistem ketenagalistrikan.
Ini adalah cerita yang sangat heroik.
Jadi tadi dalam acara ini luar biasa.
Ada ribuan gitu ya pemasok kami yang ikut serta dalam hal ini.
Bahkan pegawai, pekerja yang di bawah naungan ekosistem ini.
Termasuk dengan rantai pasok turunannya itu lebih dari 4 juta pekerja.
Yang bekerja di sini.
Nah, tentu saja kami berkomunikasi dengan mereka.
Bagaimana semangat api perjuangan untuk membangun kapasitas nasional.
Bagaimana mereka bisa memperpanjang rantai pasoknya.
Menambah dari fasilitasnya, kemudian menambah produksinya.
Dalam hal ini juga dalam proses itu kita ingin membangun suatu ekosistem.
Untuk apa? Untuk berinovasi.
Kondusif untuk apa?
Jadi berinovasi, berinvestasi, dan juga dalam hal ini kita perlu membangun ekosistem untuk berkolaborasi.
Nah, inilah suatu tagline yang tadi kita bangun dan mendapatkan suatu respon yang sangat hangat dari ekosistem ini.
Harapannya satu, tolong dipercepat membangun kapasitas nasionalnya.
Tolong dipercepat transfer of teknologinya.
Nah, apakah ini perjuangan yang mudah?
Masalahnya banyak, tantangannya banyak, tetapi api semangat perjuangannya juga luar biasa.
Nah, bagaimana Pak menjaga dari sisi kualitas?
Kan kita tahu biasanya dikatakan produk impor itu selalu lebih baik begitu.
Nah, itu bagaimana, Pak?
Dalam hal ini kami betul-betul menyatu dengan mereka.
Jadi kami datangin, kami berkunjung, kami banyak mendengar gitu ya.
Prosesnya itu banyak sekali.
Misalnya ada satu produk itu Mbak Lucia, itu harganya 1,4 miliar.
Ini bagian dari komponen pembangkit.
Jadi tidak ada produksi dalam negeri.
Kemudian kita melakukan namanya reverse engineering.
Jadi dari produk yang ada yang rusak, pembangkitnya tidak berjalan, dibongkar, kemudian dilakukan reverse engineering.
Nah, tidak mudah.
Pertama gagal, kedua gagal.
Akhirnya bisa terbangun.
Nah, kemudian kita tes kualitasnya seperti apa.
Ya, alhamdulillah ternyata kualitasnya cukup bagus dan memenuhi persyaratan kualitas.
Baru kemudian kita aplikasikan, kita pasang.
Dan ternyata mengagetkan juga harganya berapa?
Dari 1,4 juta turun hanya menjadi sekitar 170, 1,4 miliar dari 170.
Dengan kualitas yang sama.
Jadi kami melihat bahwa kalau masalah kualitas itu tidak perlu kami diskusikan.
Karena kami di sini ada suatu lembaga yang mengetes kualitasnya.
Apakah memenuhi syarat atau tidak.
Jadi kalau tidak memenuhi syarat ya kami dengan terpaksa tidak bisa menerima komponen tersebut.
Jadi dari komponen yang sudah masuk ke ekosistemnya PLN semuanya kualitasnya dijaga, Pak.
Dan kami betul-betul menjaga itu.
Karena kalau tidak tentu saja ini nanti ada kompromi ya.
Bagaimana kualitas keandalan pelayanan listrik ini juga akan berkurang.
Nah, sampai akhir 2022 ini targetnya berapa persen, Pak? Kita target sampai 50%. Capaian TKDN Sampai
Ini kan kita cek kemarin ada sudah 46, ke 47, ke 48.
Tapi tentu saja ke depan.
Kita juga sudah mulai memetakan bagaimana ada rantai pasok-rantai pasok yang sampai saat ini belum tergarap gitu.
Mbak Lucia, para pemirsa semuanya.
Ini sebagai contoh ada power transformer.
Trafo untuk pembangkit.
Itu core-nya itu masih diimpor.
Olinya masih diimpor.
Tadi kami juga melakukan MOU tanda tangan kerjasama.
Agar bagaimana menjajaki kemungkinan agar core-nya.
Yaitu silicon steel ini bisa dibangun di Indonesia.
Kemudian juga tadi perlu minyak yang masih import.
Dan bagaimana ini juga bisa diproduksi di dalam negeri.
Untuk itu kami melakukan MOU dengan BUMN yang terkait juga.
Kami menawarkan kerjasama.
Kami menawarkan market.
Tentu saja dengan catatan ini menjadi business opportunity bagi mereka.
Inilah yang kita sebut dengan ekosistem yang kondusif untuk berkolaborasi.
Ekosistem yang kondusif untuk berinvestasi.
Ekosistem yang kondusif untuk berinovasi.
Nah, bagaimana PLN mendampingi mungkin atau mungkin memberikan apa ya?
Solusi atau bantuan kepada industri-industri nasional.
Dalam hal untuk pemenuhan TKDN ini.
Kita akan bahas lebih lanjut nanti ya Pak Darmo ya.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Kami masih akan kembali sesaat lagi.
Ya, Pak Darmo.
Tadi upaya dari PLN untuk meningkatkan TKDN di bidang ketenagalistrikan ini bagaimana?
Jadi dari upaya ini kita melihat bahwa kita memetakan roadmap gitu.
Kemudian yang paling penting lagi adalah ini ekosistem yang sangat besar sekali.
Nah, untuk itu kita temani mereka.
Kita temani mereka, kita dampingi mereka.
Dan kita memberikan juga fasilitas.
Bagaimana agar roadmap ini bisa tercapai.
Dan kita menganalisisnya bukan lagi satu sektor.
Tetapi komponen demi komponen.
Misalnya trafo, misalnya jointing, terminator.
Kemudian juga misalnya ada sleeve dan lain-lain.
Jadi satu persatu kita analisis.
Kemudian kita kemudian berdiskusi juga dengan para pemasoknya.
Dan dari sana kita urai apa tantangannya.
Dan kita selesaikan bersama-sama.
Jadi kami sendiri, dan yang paling penting lagi adalah.
Kita memberikan menyuntik juga api semangat perjuangan.
Karena di Bali ini tentu saja tantangannya lebih banyak daripada suksesnya.
Tetapi dalam proses ini kita tidak akan menyerah.
Kita pantang mundur.
Dan dalam hal ini kami juga merasakan semangat yang luar biasa dari para ekosistem ini untuk maju terus.
Dan untuk itu kami mengapresiasi ini para pemasok PLN, para pelaku bisnis di ekosistem ketenagalistrikan.
Bahwa kita berjuang bersama.
Kita selesaikan tugas yang luar biasa, yang mulia dari Bapak Presiden ini.
Kita bangun suatu ekosistem ketenagalistrikan yang berbasis pada kekuatan bangsa sendiri.
Mungkin bisa cerita sedikit, Pak.
Hambatan-hambatan apa yang dialami, Pak, dalam proses mencapai TKDN ini?
Sebagai contoh untuk ada misalnya ada komponen yang masih harus kita bangun gitu.
Nah, ini butuh investasi yang baru.
Ini ada investasi yang baru.
Kalau ada investasi itu butuhkan skala ekonomi yang cukup besar.
Nah, untuk itu kami perlu menjahit ini.
Misalnya kebutuhan core dari trafo.
Nah, kalau ada investasi di situ, mereka membutuhkan minimum pangsa pasarnya berapa.
Nah, ini kita kumpulkan semuanya.
Berapa sih kebutuhan core-nya itu.
Dan apakah investasi baru ini bisa matching juga dengan kebutuhan kita.
Kemudian juga kita harus menjahit dengan para pelaku.
Bisnis di luar ekosistem kelistrikan.
Kalau core itu ternyata ada kebutuhan silika.
Ada kebutuhan besi.
Nah, ini di luar ekosistem kelistrikan.
Tetapi untuk itu kami dalam hal ini kami berusaha membangun suatu ekosistem yang lebih luas lagi.
Kita membangun suatu rantai pasok di luar ekosistem ketenagalistrikan yang saat ini masih belum terbangun.
Nah, untuk itu kami tadi membutuhkan arahan juga dari Pak Menko Perekonomian.
Dari Pak Menteri BUMN.
Kemudian juga Pak Menko Marinvest.
Kemudian Kementerian ESDM.
Jadi kami kemudian juga yang paling penting dari Kemenperin.
Jadi kami berusaha bahwa inilah tantangan dihadapi.
Kemudian mari kita selesaikan bersama-sama.
Bahwa semangat kebersamaannya ada.
Api perjuangannya ada.
Tidak takut dengan tantangan yang ada.
Tadi juga dari ekosistem kita, para pelaku bisnis di sektor ketenagalistrikan semangat semuanya.
Terima kasih Pak Darmo sudah hadir dan sudah berbincang di sini.
Pemirsa, demikian perbincangan kami dalam Indonesia Forward.
Semoga beragam langkah dan strategi yang dilakukan oleh PLN bisa membuat PLN mencapai visinya.
Yaitu menjadi perusahaan listrik terkemuka se-Asia Tenggara dan nomor satu pilihan pelanggan untuk solusi energi.
Saya Lucia Saharuy undur diri.